Penyidik senior KPK Novel Baswedan bicara belak-belakan dan menyebut pemerintah tidak serius mengungkap kasus penyiraman air keras terhadap dirinya.
Hampir 4 bulan tim khusus gabungan Polri belum berhasil mengungkap kasus ini.
Ada apa sebenarnya?
Kami membahasnya malam ini dengan Emerson Yunto yang merupakan Koordinator Divisi Monitoring Hukum dan Peradilan ICW atau Indonesia Corruption Watch.
Bang Emerson, terima kasih.
Sudah hadir dan juga melalui sambungan telepon ada Dahnil Anzar Simanjuntak yang merupakan Ketua PP Pemuda Muhammadiyah.
Selamat malam, Bang Dhani.
Selamat malam, Mas Maulana. Assalamualaikum.
Assalamualaikum Pak Emerson.
Bang Daniel ini merupakan salah satu pihak yang juga sempat bertemu langsung dengan Novel Baswedan di Singapura.
Dan sempat mengunggah testimoni atau pernyataan dari Novel Baswedan yang kemudian diunggah melalui media sosial.
Baik, tapi sebelumnya kita akan simak pernyataan Kapolri soal sketsa wajah diduga pelaku penyerangan Novel dan juga pernyataan Novel Baswedan berikut ini.
Sehingga terakhir kita dapatkan yang ini.
Ini mungkin belum dipublish ya, karena ini baru kira-kira 2 hari yang lalu nih.
Jadi ini agak berbeda dengan 4 orang yang sudah diperiksa sebelumnya.
Bahkan yang terakhir yang kita amankan namanya Lestaluhu, berdasarkan keterangan saudara Novel.
Saudara Lestaluhu ini sudah kita sangat jauh berbeda karena dia tingginya hanya 157 mungkin ya.
Sementara ini pelaku penyerang ini diduga tingginya sekitar 167 sampai 170 cm.
Dan kemudian wajah juga berbeda.
2 bulan setengah setelah kejadian, dibuat sketsa wajah dan disampaikan juga alasan bahwa itu akan ditunjukkan kepada saya.
Pertanyaannya adalah untuk apa?
Sejak awal kejadian, saya sudah menyampaikan bahwa saya tidak langsung melihat pelakunya.
Ketika ini mau ditujukan kepada saya, padahal para penyidik dan aparatur, maksudnya petugas-petugas di lapangan yang melakukan penanganan perkara ini.
Mereka sudah saya beritahu beberapa kali.
Bahwa saya tidak melihat pelakunya. Sketsa.
mereka sudah saya beritahu beberapa kali
mereka sudah saya beritahu beberapa kali

Apakah untuk mendapatkan jawaban dari saya bahwa saya tidak mengenali dan kemudian dipublikasi ternyata Novel tidak mengenali.
Apakah itu yang ingin dibuat?
Saya kira ini menunjukkan bahwa proses itu nggak serius.
Baik, Bang Emerson, tadi kita lihat ini mungkin memang tidak secara langsung jawab menjawab sebenarnya tadi.
Memang kita kumpulkan informasinya.
Pernyataan Kapolri hari ini tentang sketsa wajah pelaku.
Tetapi Novel sendiri kalau bicara soal sketsa, kenapa harus ditanyakan ke dia?
Padahal dia sudah mengaku sejak awal bahwa dia tidak melihat pelakunya.
Apakah ingin dibentuk opini kemudian agar Novel berbicara bahwa dia tidak mengetahui sketsa pelaku?
Tidak tahu siapa wajah dalam sketsa yang dibuat oleh polisi.
Anda melihat bagaimana perkembangan kasus ini sampai menjelang 4 bulan ini masih bertahan di soal sketsa wajah?

Yang maksimal yang sudah dilakukan oleh teman teman di kepolisian ya melakukan beberapa pemeriksaan.
Orang dianggap sebagai terduga.
Dan kemudian memeriksa sejumlah tempat gitu ya terkait dengan Novel.
Dan sketsa ini ya tadi kalau disampaikan kepada Novel ya barangkali Novel nggak akan kelihatan.
Karena memang kejadian waktu itu subuh dini.
Kemudian pelakunya juga menggunakan helm, ya pastinya nggak akan.
Nggak akan ketemu begitu ya.
Saya nggak tahu apa ini mungkin bagian strategi dari teman-teman kepolisian.
Saya mau nyinggung soal pesimismenya Novel terhadap penuntasan kasus ini.
Jadi Novel dalam beberapa kesempatan kan agak ragu nih soal apakah ini tuntas atau tidak.
Saya sendiri, kami sendiri di teman-teman masyarakat sipil agak ragu kalau kasus ini hanya ditangani oleh internal kepolisian.
Dan kemudian kalau kita coba cek lagi, ini ditangani oleh Polda Metro Jaya.

Anggap bahwa kasus ini kasus yang biasa-biasa aja.
Bukan satu kasus yang luar biasa dianggap sebagai satu kriminal biasa gitu. Kesan yang ditampilkan memang itu ya?
Nah, pertanyaan berikutnya, kalau kriminal biasa kok sampai saat ini hampir 4 bulan belum bisa ditemukan siapa pelakunya.
Kalau memang itu kriminal biasa.
justru balik seperti itu ya
Kan kalau bicara soal ketika presiden memberikan perhatian, Kapolri juga memberikan perhatian.
Harusnya ditangani oleh apa.
Penyidik paling handal lah yang dimiliki oleh kepolisian.
Saya nggak tahu, kecuali Polri menganggap yang paling handal adalah di Polda Metro Jaya.
Nah, di luar itu kan ada juga Novel menyebutkan jenderal.
Nah, bukan rahasia umum lagi.
Tidak hanya di kasus kriminal, di kasus korupsi pun seorang penyidik kalau meriksa tanda kutip jenderal atau perwira tinggi ada eu pakeu di dalam proses pemeriksaan.
Itu tidak bisa dipungkiri masih berjalan di sana.
Jadi saya nggak tahu apakah problemnya itu tidak tuntas sekarang karena betul-betul melibatkan jenderal.
Seperti yang disebut-sebut Novel, atau karena memang ada apa ya.
Kesulitan teknis dalam hal ini.
Ini yang juga kita suarakan terus bahwa solusi menurut teman-teman di koalisi masyarakat sipil itu adalah tim gabungan tim pencari fakta.
Bukan diserahkan ke internal kepolisian.
Karena ini akan, kalau di internal itu akan muncul tuh sekat-sekat tuh.
Kalau tim gabungan itu kan potensi-potensi sekat sedikit banyak itu akan tergerus tuh, seperti itu.
Oke, baik, saya ke Bang Daniel.
Bang Daniel, Anda sendiri menemui Novel Baswedan begitu kan?
Kemudian bertemu, Anda sempat kemudian mendapat atau merekam mungkin begitu ya, apa namanya, testimoni dari seorang Novel Baswedan yang menyampaikan pesan kalau

Satu pesannya adalah bahwa yang diinginkan oleh yang melakukan teror terhadap dirinya atau yang menyerang dirinya tidak berhasil begitu.
Jadi tidak mampu mengurangi keberaniannya untuk mengungkap kasus-kasus korupsi, kurang lebih seperti itu.
Tapi dengan pernyataan Novel yang diwawancara wartawan detik.com yang kami cuplik tadi, ada semacam sikap pesimis dari Novel Baswedan bahwa tidak mungkin sepertinya kasus ini bisa terungkap tuntas, apalagi melihat keseriusan dari para penegak hukum.
Kali ini menurut Novel bukan sebuah upaya yang sangat serius untuk mengungkap tuntas kasusnya.
Anda sendiri saat bertemu Novel seperti apa yang Anda tangkap kesan dari seorang Novel Baswedan?
Iya, sikap pesimisme terhadap penanganan kasus ini sampai tuntas itu memang muncul.
ini saya sering mengguna dua ribu empat dua ribu lima ini adalah seperti apa karena penyusutnya ketika saya datang ketika saya di betul betul inovasi dan boy exploited untuk mengapl mothers untuk mengaksi kalau saya ngobrol
Dialami oleh Novel, kemudian kita berharap tentu polisi menuntaskan segera mungkin.
Tapi kemudian sejalan dengan waktu, ternyata sampai hari ini ada sudah 111 hari.
Yang kita temukan justru keganjilan, keganjilan, keganjilan dalam penanganan kasus ini.
Seperti tadi disampaikan oleh Bung Eson, ini bukan kasus yang sulit.
Kalau kemudian kita lihat, kita bandingkan dengan kapasitas polisi yang hebat.
Yang bisa menuntaskan kasus-kasus yang tingkat kompleksitasnya lebih rumit dibandingkan dengan kasus yang dialami oleh Novel Baswedan.
Ini sebutlah terorisme dan sebagainya.
Nah, di situlah kemudian lamanya penanganan kasus ini, progresnya yang kemudian kabur.
Nah, itu kemudian menjadi kegaduhan.
Jilid pertama. Nah, itu yang kemudian juga memunculkan pesimisme yang semakin kuat.
Nah, kemudian kedua, sejak awal memang banyak dugaan dugaan yang muncul.
Misalnya begini, nah apa yang terjadi atau penyerangan terhadap Novel ini.
Sesungguhnya adalah didahului sebelumnya ada penyerangan terhadap penyidik yang lain.
Penyidik yang lain ada yang dirampok, kemudian berlanjut nanti.
Pada penyerangan terhadap Novel yang berujung pada cederanya mata Novel.
Nah, kemudian dalam penyelesaian kasus ini juga akan Novel sudah banyak berkomunikasi.
Bahkan Kapolri sudah beberapa kali berdiskusi dengan Novel terkait dengan kasus ini.
Termasuk Pak Kapolda Metro Jaya waktu itu Pak Iriawan juga banyak berkomunikasi dan berdiskusi.
Dengan novel. Nah, itu yang kemudian disebut novel.
Keliru kalau kemudian menyebut Novel tidak mau diambil keterangan atau belum memberikan keterangan.
Sudah banyak sekali keterangan yang diberikan Novel walaupun tidak dalam bentuk BAP.
Nah, itu yang kemudian seharusnya itu menjadi batu loncatan bagi proses penyidikan berikutnya.
Nah, kemudian ketiga, tentu setelah dalam perjalanan kasus ini kan Novel menyampaikan fakta-fakta.
Adanya dugaan keterlibatan pihak internal kepolisian terkait dengan penyerangan Novel sendiri.
Jadi itu juga terkonfirmasi misalnya.
Dengan adanya kami sudah sampaikan kepada publik misalnya adanya barang bukti yang berusaha dirampok misalnya terkait dengan kasus tertentu di.
Oh, jadi terkait ya, Bang Daniel ya? Deretan.
Yang kemudian memperkuat keganjilan keganjilan itu.
Nah, berangkat dari situlah kemudian ya Novel dan kemudian masyarakat sipil.
Ini bisa dituntaskan oleh pihak kepolisian.
Karena kalau kita lihat kasus-kasus yang dugaannya melibatkan internal kepolisian, itu pasti tidak tuntas.
Sebutlah kasus-kasus sebelumnya atau kasus Siono misalnya, kasus-kasus yang lain itu yang terkait dengan polisi, rekening gendut dan segala macam.
Nah, oleh sebab itulah kami, termasuk Novel juga menyebut itu, mendorong agar Pak Presiden itu.
Tangan langsung dengan membentuk TGPF.
Nah, melalui TGPF ini maka akan mudah bisa didorong pengungkapan fakta lebih luas.
Bukan selain tentu menangkap operator penyerangan tersebut.
tetapi otaknya ya
Kemudian bisa mengungkap aktor di balik penyerangan tersebut.
Nah, di sisi lain juga bisa mengungkap.
Kenapa dilakukannya penyerangan tersebut?
Jadi itu yang paling penting.
Ini bagi kami termasuk bagi Novel itu bukan sekedar tentang penyerangan terhadap Novel secara individual.
Tapi ini adalah penyerangan terhadap agenda pemberantasan korupsi.
Tapi ini adalah penyerangan atau teror terhadap perlawanan terhadap korupsi.
Baik, ini adalah teror ancaman terhadap agenda.
Pemberantasan korupsi itu sendiri.
Kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Kami masih akan hadirkan pernyataan Novel Baswedan langsung dari Singapura.
Kita akan ulas lagi pernyataan Novel Baswedan.
Dan juga perkembangan kasus ini menurut Kapolri yang melakukan konferensi pers siang tadi setelah bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Kita kembali simak pernyataan Kapolri tentang progres penanganan atau pengungkapan kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Dari 5 orang yang sudah kita amankan.
Lima-limanya sudah kita cek alibinya semua.
Kemudian kita lakukan pemeriksaan mendalam IT.
Dan kita tidak mendapatkan hubungan antara kelima orang yang kita amankan dengan peristiwa penganiayaan.
Kita belum menemukan saksi yang melihat, mengetahui wajah tersangka pada waktu kejadian.
Itu tadi upaya sejauh ini yang sudah disampaikan, yang sudah dilakukan oleh pihak kepolisian untuk mengungkap.
Siapakah sebenarnya pelaku penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Memang sudah ada sketsa wajah.
Dan kemudian sekarang Kapolri juga menyatakan memang belum melihat saksi atau belum menemukan saksi yang melihat langsung bagaimana wajah pelaku dari penyerangan terhadap Novel ini.
Tapi kita simak kembali pernyataan dari Novel Baswedan tentang upaya pengungkapan kasusnya ini.
2 minggu pertama, proses pengungkapan itu berjalan dengan baik.
Dengan ya saya kalau bicara, saya bisa bilang baiklah.
Artinya prosesnya masih lumayan normal.
Tapi sekarang prosesnya justru mundur jauh sekali.
Dibanding 2 minggu, 3 minggu pertama proses terjadi.
Nah, ini yang saya kemudian harus tidak bisa berkata bahwa saya tidak percaya proses yang ada sekarang.
Saya tidak percaya dengan proses yang ada sekarang.
Itu kalimat yang disampaikan oleh Novel Baswedan terakhir yang kami kutip tadi.
Walaupun sebenarnya 2 minggu pertama setelah kejadian begitu.
Bang Emerson sempat mempercayakan bahwa kasus ini akan bisa terungkap.
Tetapi sekarang sudah tidak percaya lagi.
Apa indikasi yang Anda lihat juga sebagai koalisi masyarakat sipil melihat hal ini?
Ya kan ada beberapa pihak terduga disebutnya.
Empat atau lima yang sempat diperiksa, bahkan sempat ditahan gitu ya.
Dan kemudian mereka bebas dengan sejumlah alibi.
Nah, pertanyaan berikutnya bagaimana mengecek alibi itu? Gitu.
Apakah itu alibi yang
Disampaikan sepihak atau tidak.
Di bagian awal mungkin kita masih ingat ada kekhawatiran juga dari seorang Novel Baswedan.
Jangan sampai misalnya informasi yang diberikan di bawah agak beda dengan misalnya yang disampaikan ke atas.
Nah, ini yang mungkin Novel bilang di tingkat 2 minggu pertama mungkin nampaknya masih normal.
Tapi setelah berikutnya mulai ada gejala-gejala yang abnormal.
Nah, ini yang sebenarnya harus dijawab oleh Pak Kapolri ya, Pak Tito.
Ketika menyampaikan.
Bagaimana dia merespon terhadap kekhawatiran Novel Baswedan.
Jadi disampaikan tidak aja juga kejelasan soal berapa lama misalnya penuntasan kasus ini disampaikan oleh Pak Tito kepada.
Saya nggak tahu kepada Jokowi, paling tidak kepada publik.
Tidak ada kejelasan gitu.
Nah, sepanjang tidak ada kejelasan, saya agak takut kasus Novel itu seperti kasus Tama Satria Langkun.
Aktivis ICW dan juga rekan kami yang sekarang udah 7 tahun, Bos.
Jadi waktu itu kalau bicara soal sketsa, sketsa cepat muncul.
Yang diduga pelaku.
Sketsa juga ya.
Sketsa juga, tapi mentok sampai sketsa.
Kemudian proses berikut berlanjut, aksi tekanan tidak sama sekali.
Ini Anda mengatakan bahwa ini pola polanya sama persis begitu ya?
Tadi oleh Daniel disampaikan, kelihatannya agak kesulitan ketika penyidik itu menangani kasus yang kok kelihatannya diduga atau dianggap melibatkan mungkin internal.
Kepolisian.
Oknum internal kepolisian.
Nah, ini kan Tama dan kasus Tama itu juga terkait dengan isu apa?
Waktu itu Tama sedang menggeluti apa nih?
Sedang melakukan proses penyelidikan atau investigasi terkait dengan dugaan kepemilikan rekening tidak wajar di institusi penegak hukum.
Dan ya lagi-lagi tadi proses sudah dikunjungi oleh Pak SBY ke rumah sakit.
Pernyataan muncul juga dari seorang
Polri dan Kapolda.
Lagi-lagi tadi 7 tahun nggak ketemu tuh.
Jadi kita waktu itu sempat guyon nih, jangan-jangan kayak hantu terbang nih.
Jadi pelaku atau barang buktinya ada, tapi pelakunya nggak ketemu.
Nah, kejadiannya juga agak sama.
Jadi pelakunya dianggap waktu itu menggunakan helm dan tidak terlihat.
Dan ya saya nggak tahu memang ini adalah pola-pola yang tersistematis gitu ya.
Atau memang terlatih atau profesional.
Di Komnas sendiri kan juga bilang bahwa ini bukan orang biasa.
Nah, makanya barangkali di luar perdebatan soal ini kan banyak keraguan soal penyidik.
Kenapa nggak yang nanganin Densus anti teror juga?
Nah, di awal dia sempat katakan kan di beberapa pemberitaan menyebutkan.
Saya dapat informasi dari kakak atau misalnya perwira yang.
Waktu itu kalau tidak salah menyebut Densus gitu ya. Saya nggak tahu.
Densus seperti apa.
Betul, Densus 88. Dan kemudian tadi.
Nah, kan juga terkait juga pernyataan apa 2 minggu kelihatannya ada titik temu.
Upaya yang masih baik.
Nah, tapi ketiga berikutnya mulai muncul ketidaknormalan.
Nah ini yang saya nggak tahu, jangan-jangan memang ada dua tim yang bekerja di kasus Novel.
Karena tadi ada informasi yang datangnya dari Densus, walaupun kita nggak tahu apakah pernyataan Novel ini bisa diverifikasi.
Satu lagi yang ditangani oleh.
Internal Polda Metro Jaya.
Nah, kalau ini muncul kan menjadi pertanyaan juga ya.
Artinya kok ya tidak juga tuntas menemukan siapa pelakunya.
Atau jangan-jangan ada dua pendapat, ada temuan yang berbeda yang kemudian karena ini akan keluar dari satu institusi.
Nggak mungkin menyampaikan dua hal berbeda tersebut.
Oke, kalau bicara soal pesimisme tadi, memang katakanlah Bang Daniel 2 minggu awal sempat percaya diri Novel bahwa kasusnya bisa terungkap tuntas.
Tapi lalu kemudian.
Sekarang ini dia mengatakan dengan jelas tadi, saya tidak percaya dengan proses yang ada sekarang ini.
Tapi kalau melihat perkembangan terbaru hari ini, Kapolri dipanggil oleh Presiden ke istana begitu.
Dan kemudian Kapolri tadi konferensi pers akan membentuk TPF.
Kita tidak tahu apakah TPF ini hanya gabungan dari kepolisian dan KPK saja.
Ataukah ada unsur pihak luar yang ikut sebagai tim independen begitu yang bisa ikut untuk melakukan upaya pengungkapan kasus ini?
Secara tuntas begitu.
Kalau Anda melihat ini masih ada secerca harapan dengan bertemunya atau dipanggilnya Kapolri oleh Presiden tadi.
ataukah bagaimana anda melihat ini
Ya, kalau harapan kan selalu.
Harus ada ya?
Harapan itu kan digantungkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu pasti.
Tapi saya sebelum menjawab apakah TPF atau TGPF yang dibentuk oleh berunsur polisi, KPK, dan tim yang lain itu.
Apakah penting saya mau masuk dari kasus.
Kenapa kemudian dalam 2 minggu pertama Novel itu masih punya harapan kasus ini bisa dituntaskan.
Tapi kemudian seiring dengan waktu banyak muncul keganjilan keganjilan.
Namun kemudian pesimisme itu semakin besar.
Jadi di sebelum peristiwa ini terjadi.
Bahkan kan tadi saya sebutkan ada penyerangan, perampokan terhadap penyidik.
Nah, itu petinggi Polda itu sebenarnya sudah memberikan warning.
Warning kepada Novel bahwasannya sepertinya akan ada yang berupaya menyerang Novel.
Nah, kemudian mengirimkan timnya untuk melakukan pengamanan di sekitar rumah Novel ya.
Nah, itu dilakukan.
Tapi kemudian tim ini ditarik oleh petinggi Polda ini.
Dengan alasan bahwasannya ada tim lain yang melakukan pengamanan dan pengawasan.
Nah, itu diceritakan Novel.
Nah, berarti kan sejak awal asumsi Novel.
Dan termasuk yang kemudian diceritakan kepada teman-teman.
Oh, ini data intelijen cukup.
Maka dalam 2 minggu ini kemungkinan bisa diungkap sesegera mungkin.
Karena sudah ada warning.
Oh, ini ada yang mau menyerang.
Berarti data intelijen cukup untuk bisa mengungkap fakta siapa yang mau menyerang ini ketika terjadi peristiwa itu.
Tapi kemudian seiring dengan waktu ternyata justru makin silang sengkarut kan penanganan kasus ini.
Justru kemudian banyak statement-statement yang menyatakan.
Bahwasannya kasus ini sulit diungkap.
Kasus ini ya apa.
Penyerang profesional dan sebagainya.
Nah, itu yang kemudian.
Ya sudah, ini pesimis untuk dituntaskan.
Bahkan Novel berulang kali menyebutkan itu.
Nah, berangkat dari situ.
Karena ada dugaan yang disebut novel.
Ada keterkaitan petinggi Polri di situ.
Maka kita mendorong TGPF.
Nah, TGPF yang kita maksud tentu adalah.
Jadi independennya bukan independen pura-pura begitu.
Berasal dari tokoh tokoh yang independen.
Tokoh-tokoh yang kredibel.
Dan langsung di bawah koordinasi presiden.
Karena kita melihat presiden kan atasan langsung pihak kepolisian.
Karena selama ini tim-tim yang dibentuk.
Untuk menangani kasus kasus terkait dengan institusi kepolisian sendiri.
Itu tidak bisa mengungkap fakta.
Karena ya jeruk makan jeruk, kira-kira begitu.
Makanya kita berharap ada presiden yang langsung take over masalah ini.
Bentuk tim independen yang langsung dimonitor oleh presiden.
Nah, tapi kami sejak awal ingin menyampaikan.
Presiden harus kemudian.
Meninggikan komitmennya terhadap penyelesaian kasus ini.
Itu juga ada TGPF Munir misalnya.
TGPF Munir dibentuk.
Nah, yang membentuk kemudian.
Yang punya kekuasaan tidak punya political will untuk menyelesaikan.
Maka TGPF jadi sekedar memaparkan fakta dan data.
Tidak ada eksekusi proses hukum berikutnya.
Nah, kalau ini kan.
Kami berharap presiden itu meninggikan komitmennya.
Kenapa kita menagih presiden meninggikan komitmennya untuk menyelesaikan ini?
Janji utama Pak Presiden dulu ketika.
Ketika jadi presiden itu adalah upaya memaksimalkan pemberantasan korupsi.
Penyerangan atau teror.
Terhadap Novel bagi kita adalah teror terhadap pemberantasan.
Agenda pemberantasan korupsi.
oleh sebab itu
Sebab itu peran Pak Presiden di sini penting sekali. Oke, baik.
Jadi intinya kalau memang pun akan dibentuk tim pencari fakta.
Atau tim gabungan mencari fakta.
Tapi harus benar-benar independen.
Dan langsung di bawah presiden.
Sementara presiden dituntut untuk meninggikan komitmennya.
Mengungkap kasus ini.
Baik, kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
Karena nanti kami akan juga tampilkan.
pernyataan novel baswedan yang lainnya ya
Novel Baswedan yang lainnya.
Yang mengaku khawatir.
Jika ada laporan palsu.
Yang diberikan anak buah.
Dari anggota kepolisian kepada Kapolri.
Kami akan kembali saat lagi.

Kami hadirkan kembali pernyataan Novel Baswedan.
Kali ini yang menyatakan ada kekhawatiran dirinya.
Dari diri Novel.
Tentang kemungkinan laporan palsu.
Yang diberikan kepada Kapolri.
Dari anak buah atau anggota kepolisian.
Yang melakukan upaya pengungkapan kasus.
Saya.
Tidak yakin ya.
Pak Kapolri diberi masukan yang palsu.
Contoh.
Salah satu fakta.
Tentang orang-orang yang memantau.
Di depan rumah saya.
Itu adalah istilahnya mata elang.
Yang dibilang kalau nggak salah.
Itu fakta yang menurut saya.
Kontradiktif dengan fakta-fakta.
Itu membuat saya.
Kemudian berpikir.
Bahwa atau berkeyakinan bahwa.
Upaya untuk mengelabuan.
Seandainya ada suatu
Dan kemudian ingin dibikin alibi.
Tidak perlu penyidik handal.
Untuk membuat seperti itu bisa dilakukan kok.
Sekarang bukan masalah.
Alibinya seperti apa.
Kalau ada fakta yang dikelabui,
Apakah Anda masih bisa
Percaya dengan alibi-alibi yang dibuat.
Untuk dibuat untuk menutupi fakta.
Itu sangat mudah.
Ini yang saya melihat.
Jangan sampai kemudian Pak Kapolri.
Diberi masukan yang palsu.
Atau yang tidak benar.
Dan kemudian melaporkan kepada Pak Presiden.
Dan kemudian itu direspon kepada Pak Presiden.
Dengan cara yang salah tentunya.
Yang jelas saya melihat.
Perkembangan sampai sekian lama.
Ini akan diungkap dengan serius.
Jangankan sampai ke aktor intelektual.
Sampai pelaku lapangannya saja.
Saya tidak yakin.
Dan yang membuat saya kecewa,
Ada beberapa saksi.
Yang diungkap namanya di publik.
Dan itu menurut saya.
Teror kepada saksi.
Tidak boleh begitu.
Saksi yang disebut namanya di publik.
Ini sesuatu hal yang sangat buruk.
Jangankan.

ini sangat buruk
Yang menjadi otak pelaku penyerangan.
Terhadap Novel Baswedan.
Tetapi pelaku lapangannya pun bisa saja nggak terungkap.
Ini sampai segitu pesimisnya.
Seorang Novel Baswedan.
Tapi kalau kita cermati tadi.
Yang dicontohkan oleh Novel Baswedan tadi adalah.
Misalnya ada dua orang yang sudah diperiksa.
Yang memantau Novel dari beberapa jarak di rumahnya.
Diproses ternyata itu disebut.
Ini rentan di sini permainannya.
Rekayasanya kemungkinan sini.
Kita ingat betul kan ada dua orang yang kemudian sempat diperiksa.
Lalu kemudian dibebaskan karena itu disebut mata elang.
Ya, itu yang juga.
Menimbulkan banyak pertanyaan dari publik ya.
Kemudian gampang juga ngeluarin.
Walaupun memang proses kita nggak tahu.
Seperti apa di dalamnya.
Dan lagi lagi tadi bicara soal alibi.
Karena ya tadi proses penyidikan kan ditangani oleh internal polisi.
Kemudian saya nggak tahu.
Apakah ada pengawasnya atau tidak.
Dalam proses.
Pemeriksaan di tim itu.
Informasi lagi informasi lapangan.
Dan pertanyaan berikutnya adalah.
Ketika disampaikan kepada Kapolri.
Apakah semua dokumen diserahkan?
Atau hanya resume?
Singkat soal sudah diperiksa dan sebagainya.
Kemudian ada beberapa yang dilepas begitu.
Ya, sama seperti Novel.
Kita pun juga nggak terlalu yakin.
Kalau caranya begini-begini aja.
Mekanismenya diserahkan ke internal.
Tanpa membentuk tim gabungan pencari fakta.
Jadi ya jangankan pelaku intelektual.
Aktor di balik penyerangan Oka.
Pelaku lapangannya nggak terlalu yakin bakal ditemukan.
Nah, ini kenapa publik, masyarakat sipil dorong.
Bahwa perlu presiden mengambil langkah tegas.
Memanggil Pak Kapolri.
Meminta penjelasan dan kemudian membentuk tim.
Karena tadi ada dua hal yang perlu disinggung soal tim gabungan.
Kalau tim gabungan ini dibentuk.
Beban secara psikologis dan beban secara struktural.
Itu nggak akan mungkin muncul.
Karena ya tadi mereka.
Itu gabungan ya?
Bukan kami yang kerja misalnya dari penyidik kepolisian misalnya.
Nah, kemudian yang kedua.
Ini sekaligus juga tadi menunjukkan komitmen Pak Jokowi.
Karena di setiap proses kampanye.
Misalnya di
Tapi itu sulitkah buat Presiden Jokowi untuk segera melakukan itu menurut Anda?
Atau ada yang mempersulit pertimbangan politisnya?
Kayaknya dua hal.
Jadi mungkin barangkali Pak Jokowi juga.
Tidak ingin menyinggung institusi Polri.
Atau menganggap institusi Polri tidak bisa dipercaya.
Nah, cuman kan celakanya adalah.
Harusnya Jokowi juga memberikan tenggat waktu.
Sampai kapan ini akan diselesaikan?
tengah waktu paling tidak tengah waktu
Betul, 3 bulan, 6 bulan dan sebagainya.
Tapi tidak keluar dari itu.
Saya cuma takut begini.
Di kasus Tama ya tadi.
Memang agak menjanjikan di awal.
Sketsa wajah muncul.
Setahun berjalan, 2 tahun, 3 tahun.
Orang-orang jangan-jangan lupa tuh.
Nah, ini 7.
Akhirnya sudah 7 tahun ya.
Tahun. Nah, di kasus Novel.
Kalau tidak ada tindakan yang luar biasa.
bisa kan seperti ini
Akan muncul seperti kasus Tama S. Langkun.
Baik, kita kembali lihat lagi.
Pernyataan dari Novel Baswedan.
Yang menyatakan bahwa teror ini.
Tidak hanya terjadi pada dirinya.
Tetapi terhadap beberapa pegawai KPK.
Yang lain dan jangan sampai ini.
Mengesankan bahwa pemerintah abai.
Atau teror terhadap agenda.
Pemberantasan korupsi di Indonesia?
Teror ini bukan cuma
Terhadap diri saya.
Cuman yang terekspos atau diekspos.
Adalah yang berhubungan dengan diri saya saja.
Sebenarnya ada juga.
Petugas-petugas KPK lainnya.
Baik penyidik maupun yang petugas yang.
Membantu tugas penyidik.
Dilakukan teror juga.
Aktor intelektualnya sama.
Dan ini kemudian.
Tidak boleh dibiarkan.
Sampai kapan lagi?
Negara atau pemerintah.
Abai dengan hal ini.
Saya menggunakan kata-kata abai karena
Ini sangat buruk sekali.
Kalau ini dibiarkan,
Ke depan, apakah kita ingin
Mengharapkan orang-orang yang
Tadinya bisa diharapkan untuk berjuang.
Untuk negara dan bangsa.
Dengan ditakut-takuti dengan cara begitu.
Mestinya menjadi concern.
Baik Bapak Presiden maupun
Pemimpin-pemimpin di negara kita.
Penanganan yang dilakukan.
Perkara teror ini.
Seolah-olah biasa-biasa saja.
Sebagaimana saya pernah sampaikan kepada media sebelumnya.
Saya pada posisi tidak percaya.
Bahwa ini akan diungkap dengan serius.
Oleh karena itu,
Saya mengharapkan dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Untuk mengungkap ini.
Apabila memang dianggap serius.
Kami masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Dengan pernyataan Novel Baswedan lainnya.
Yang juga menyinggung.
Tentang pansus angket KPK.
Yang sekarang ini bergulir di DPR. Disebut.
Kan tadi dalam pernyataan Novel sebelum kita.
Break, baru saja pernyataan yang
yang dianggap serius
Kesimpulan abai itu bisa menjadi hipotesis yang benar gitu.
Nah, apalagi tadi saya disebutkan, juga saya sebutkan di awal, penyerangan terhadap Novel atau teror terhadap Novel itu tidak tunggal.
Artinya juga dialami oleh penyidik penyidik yang lainnya.
Misalnya yang paling dekat saja ya.
Paling dekat sebenarnya sebelum penyerangan terhadap Novel, itu ada penyerangan yang tidak diekspos oleh media dan tidak mengeksposkan diri.
Yaitu adalah penyerangan terhadap salah seorang penyidik dirampok begitu ya.
Itu hanya beberapa minggu sebelum kejadian terhadap Novel.
Yang melakukan penyerangan itu sama.
Dalam konteks kasus apa ini, Bang Daniel, yang Anda tanya?
Yang Anda ketahui menurut laporan mungkin cerita novel atau informasi yang Anda kumpulkan ini sebenarnya terkait kasus apa?
Penyidik apa ini sebenarnya?
Nah, nanti di TGPF tentu kami akan buka hal-hal seperti itu ya.
Termasuk Novel juga pernah sebutkan ya, ini latar belakangnya ya tidak bisa kita.
Kita lemparkan misalnya diduga terkait kasus iktp.
Tapi banyak hal, misalnya bisa jadi ini karena kasus iktp atau kasus kasus yang lama.
Misalnya mafia daging atau yang lainnya, itu semuanya bisa punya kaitan.
Nah, oleh sebab itulah pentingnya tadi kami mengulang lagi termasuk novel dibentuknya TGPF itu.
Karena bukan sekedar menangkap.
Pelaku atau operator penyerangan.
Tapi siapa aktor di belakang ini?
Nah, setelah aktor tentu apa motif penyerangan ini terkait dengan kasus-kasus apa.
Jadi akar dan cabang dari masalah ini itu bisa dibongkar, bisa ditemu kenali melalui TGPF itu.
Tapi kemudian dengan pola pola yang kita temukan hari ini, justru tadi yang muncul adalah pesimisme.
Yang muncul adalah hipotesa bahwasannya negara abai.
Nah, itulah kemudian kenapa penting sekali Pak Presiden hadir.
Nah, saran saya ini kepada Pak Presiden, lakukan komparasi informasi.
Nah, sayangnya kan Pak Presiden hanya menerima informasi formal dari Kapolri dan pihak kepolisian atau pihak-pihak pemerintah yang lain.
Presiden juga menerima informasi dan melakukan saring filterisasi informasi juga kepada pihak yang lain.
Supaya kemudian bisa dikomparasi.
Dan sehingga Pak Presiden bisa membuat keputusan yang tepat.
Nah, itu saya pikir akan cukup fair.
Ibaratnya belusukan sendiri mencari informasi komparasi begitu ya.
Jadi Pak Presiden juga bisa melakukan komparasi komparasi data.
Sehingga tidak informasi.
Yang diterima beliau sebagai dasar membuat keputusan itu tidak dimonopoli oleh satu institusi sebagai upaya membandingkan.
Itu saya pikir cara yang paling rasional yang bisa membantu Pak Presiden untuk membuat keputusan.
Bang Daniel, Anda kan bergerak.
Bang Daniel, Anda kan tentu saja bergerak.
Tentu saja kan Anda ketika sudah bertemu Novel, Anda banyak bergerak juga untuk mendorong agar masalah ini terungkap.
Ini sebenarnya apakah tidak pernah sampai kepada presiden?
Ataukah memang sulit bagi presiden secara politis begitu untuk segera membentuk TGPF?
Ataukah masih menunggu atau memberikan deadline misalnya kepada Polri untuk melakukan tugasnya sebelum kemudian membentuk TGPF?
Atau apa yang Anda tangkap soal keinginan presiden atau belum dilakukannya pembentukan TGPF ini oleh presiden?
Yang Anda ketahui seperti apa?
Ya, tentang apa?
Membentuk TGPF kan sebenarnya sudah sampai kepada presiden ya, melalui media dan berbagai pihak.
Kami melihat bottleneckingnya sesungguhnya pada political will.
Tadi Emerson menyebutkan Pak Presiden juga tidak ingin terkesan tidak percaya dengan pihak kepolisian.
Kemudian beliau berhati hati dalam konteks ini.
Nah, oleh sebab itulah tadi saya sebutkan supaya kemudian argumentasi Pak Presiden itu objektif.
Kemudian argumentasinya didasari oleh fakta dan data.
Baik, agaknya Pak Presiden kemudian melakukan komparasi dari informasi yang lain.
Filterisasi dari informasi yang lain.
Mas, berikutnya saya juga ingin mengingatkan kita semuanya.
Jangan lupa kita bisa mendesak presiden.
Kita juga bisa.
Bisa mendesak presiden ya.
Terkait dengan kasus ini.
Tapi jangan lupa juga tagih pimpinan, sikap terang dan jelas pimpinan KPK.
Oh, pimpinan KPK harus ditagih juga.
Dalam kasus ini pimpinan KPK terkesan itu tidak proaktif membela karyawannya sendiri.
Ini penting jadi catatan kita sendiri terkait dengan pimpinan KPK.
Apa yang membuat Anda menyebut bahwa pimpinan KPK
Tidak terkesan proaktif untuk membuka kasus ini, mengungkap kasus ini.
Betul, jadi kita juga mendesak sebenarnya pimpinan KPK lebih proaktif melakukan komunikasi.
Dengan pihak istana terkait dengan kasus ini.
Bahkan kami berulang kali mendesak ya bersurat dong ke presiden bisa menjelaskan.
Secara rinci terkait dengan banyak dugaan-dugaan akar cabang dari.
Dari kasus-kasus ini sehingga tadi saya sebutkan presiden bisa melakukan komparasi informasi yang ada.
Kan begini yang harus dipahami juga misalnya adalah kalau kemudian di KPK itu saya sering menyebutkan istilah kuda Troya.
Ada juga yang berusaha kemudian mencelakai sesama penyidik di dalam yang punya komitmen tinggi.
Itu sebenarnya juga ada.
Dugaan-dugaan Bang Daniel, tahan dulu ya. Kita akan lihat lagi.
Kita tahan dulu Bang Daniel, kita akan lihat lagi pernyataan terakhir ini yang kami kutip dari Novel Baswedan.
Yang diwawancarai oleh wartawan detik.com berikut ini terkait dengan pernyataannya.
Tentang pansus angket KPK yang saat ini sedang bergulir di DPR.
Saya melihat tim panitia angket ini memang sejak awal seperti sengaja mentargetkan.
Seseorang, di antaranya saya barangkali.
Jadi ketika ada informasi apa pun yang berhubungan dengan saya, menjadi seolah-olah seperti anak kecil yang dapat mainan.
Jadi senang sekali gitu.
Padahal mainannya itu penuh pulut, penuh keburukan di sana.
Mestinya nggak demikian.

Baik, sebagai penutup kesimpulan sekaligus mengomentari apa yang disampaikan Novel terkait pansus.
baik sebagai penutup kesimpulan sekaligus mengomentari apa yang disampaikan novel terkait pansus ini
sesuatu yang sama seperti apa yg berlaku di dpr dan sebagainya
Sekarang DPR juga disebut.
Saya membacanya memang pansus hak angketnya pansus hak angket pelemahan KPK.
Jadi gagasan yang dibangun oleh hak angket itu, panitia hak angket DPR adalah bagaimana mendelegitimasi KPK.
Bagaimana menunjukkan ke publik bahwa KPK itu bukan malaikat, penyidiknya bermasalah, tanda kutip.
Seperti mungkin menunjuk Novel Baswedan. Nah, ini yang harus dilawan.

Kami sendiri di masyarakat sipil, guru besar anti korupsi.
Itu juga menyatakan menolak hak angket KPK karena semangatnya bukan semangat ingin memperkuat. Gitu.
Baik, Bang Daniel, singkat saja terkait yang disinggung tentang pansus angket yang berlangsung di DPR oleh Novel ini seperti menarget seorang.
Apakah ini kemudian semakin lengkap disebut tadi pemerintah abai, DPR-nya juga seperti menarget petinggi-petinggi ataupun penyidik-penyidik dari KPK itu sendiri?
Ya, berurat dan berakar dalam rangka secara sistematik melakukan pelemahan terhadap KPK, itu faktanya.
Jadi fakta yang kita temukan dari KPK dilemahkan dari dalam, KPK dilemahkan dari luar secara fisik melalui teror-teror seperti ini.
Teror fisik, teror psikologis, tapi juga KPK diganggu melalui teror teror politik.
Jadi ini semuanya satu paket gitu, berurat berakar semuanya.
Nah, oleh sebab itulah tadi saya sebutkan, kalau saja pemimpin tertinggi kita itu berani menunjukkan komitmen tingginya untuk melakukan perlawanan terhadap korupsi, ini akan sangat cukup membantu.
Sama seperti saya berulang kali sebut Pak Presiden, itu Anda tinggal ngomong saja kok partai-partai yang mendorong.
Angket KPK itu semuanya adalah rata rata itu adalah partai koalisi Anda.
Anda tinggal ngomong, mau nggak mereka bersikap dengan berhenti melemahkan KPK.
Termasuk dengan kasus Novel ini, Anda tinggal bentuk TGPF, kemudian mendorong membuka fakta-fakta di belakang kasus Novel Baswedan ini.
Jadi itulah tadi ini TGPF itu jadi sangat penting.
Kita menagih komitmen tinggi perlawanan korupsi dari presiden kita.
Baik, Novel Baswedan sudah belak-belakan, kini bolanya ada di tangan Presiden Joko Widodo.
Beranikah Presiden meninggikan komitmennya untuk benar-benar melakukan pemberantasan korupsi di Indonesia?
Terima kasih Bang Daniel Ansar Simanjuntak dan Emerson Yunto dari Indonesia Corruption Watch telah bergabung bersama kami untuk mengulas apa yang pernah disampaikan oleh Novel Baswedan dalam wawancara khusus tadi.